Meski baru akan berlangsung pada tahun depan, namun perebutan kursi DKI 1 kian memanas.
Rencana pencalonan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini sebagai salah satu pesaing.
Yang akan berlaga dengan calon petahana Gubernur Ahok untuk menjadi pemimpin tertinggi di ibu kota.
Menyedot perhatian banyak pihak.
Apalagi hingga saat ini Risma masih belum memberikan pernyataan resmi terkait isu tersebut.
Sikap abu-abu Risma menjadi pembahasan kami dalam segmen Editorial View berikut ini.
Hadir bersama saya di studio 2 CNN Indonesia ada koresponden senior CNN Indonesia, ada Bang Alvito Dinova Ginting. Halo, selamat sore Bang Alvito. Sore, Budi. Kalau kita melihat ini menarik sekali, Pilkada DKI Jakarta masih satu tahun lagi, tapi konstelasinya sudah semakin panas. Tapi kalau kita bicara Pilkada DKI Jakarta,

risma menjadi pembahasan kami dalam segmen editorial view berikut ini
risma menjadi pembahasan kami dalam segmen editorial view berikut ini

Jadi nggak punya kapasitas uang. Jadi warga Surabaya lah yang berjuang sebetulnya untuk pemenangan saya. Jadi saya tidak ingin mengecewakan warga Surabaya. Ibu, yang terkait ini yang DKI 1 ini seperti apa? Loh, terus saya tekok DKI terus. DKI 1 ngaku jadi wali kota Surabaya loh. Itu, jadi enggak ini, Bu? Iya, Enggak. Beneran, Bu? Enggak. Karena saya sudah janji dengan warga Surabaya untuk saya jadi wali kotanya. Jadi
Sekarang kepikir pun saya tidak. Namun sejurus waktu, Risma pun mulai pasrah soal nasib politiknya. Ya nanti Tuhan lah yang menentukan. Aku harus gimana, gimana kan nggak mungkin. Tapi dukungannya Aku semua kemarin ngomong, Bu ini untuk Indonesia. Saya ke Jakarta itu katanya untuk Indonesia. Terus aku ngomong, ya orang Surabaya sendiri apa bukan dari Indonesia? Saya sudah berjuang, seperti dulu saya nolak terus saya ternyata juga tetap turun gitu.
risma menjadi pembahasan kami dalam segmen editorial view berikut ini
risma menjadi pembahasan kami dalam segmen editorial view berikut ini
risma menjadi pembahasan kami dalam segmen editorial view berikut ini
Risma ini menjadi premis yang penting untuk dibicarakan dan diperhitungkan dalam Pilkada DKI Jakarta. CNN Indonesia apakah juga menganggap
Risma ini menjadi premis penting gitu, Bang? Ya, karena begini, Ahok sampai sejauh ini tidak ada pesaingnya sebenarnya dan Tidak ada pesaing sama sekali. Tidak ada pesaingnya? Jadi bahkan Sandiaga Uno yang terakhir dimunculkan masih ragu.

Sebenarnya menunjukkan bahwa CNN pertama melihat begini, CNN melihat bahwa kontestasi politik adalah sebuah keniscayaan menjelang 2017. Dan semua wacana yang melingkupinya merupakan fakta yang menjadi hak publik untuk mengetahuinya.
Karena itu kita akan menyampaikan apa pun yang terjadi di lapangan.
Baik itu kemudian pernyataan Ahok yang kemudian ditanggapi oleh Risma dan ditanggapi oleh yang lain.
Dan tidak kemudian itu menjadi semacam fatsun CNN Indonesia untuk mengadu domba satu sama lain.
Ya yang namanya kontestasi ya ini lomba.
Dan karena itu merupakan suatu hal yang menjadi kemahfuman bersama bahwa kondisi seperti ini akan terjadi.
Yang harus ditekankan di sini adalah CNN di Indonesia memastikan dirinya berada di tengah.
Tidak ke Ahok atau tidak ke Risma atau ke tempat yang lain.
Dan karena itu kita akan tetap berusaha cover both side.
Mengakomodir semua pihak dan menyampaikan suara sebagai corong dari semua suara.
Dan karena itu menjadi niscaya kemudian ketika cover both side itu kita lakukan akan ada konflik dalam tanda kutip.
Wacana yang muncul di layar itu yang terjadi.
Nah, bicara soal masuk ke dalam lagi, yang akan diperhatikan oleh CNN Indonesia adalah PDI Perjuangan.
Karena mau tidak mau diakui ini semua karena PDI Perjuangan.
Polemik, perdebatan, kemudian keraguan-raguan ini semua.
Ahok dan PDI Perjuangan punya kelindan yang tidak bisa dipisahkan.
Ahok bisa mengatakan bahwa ya udah saya bertiga saja dengan parpol.
Tapi kan Ahok masih menunggu ini.
Yang disampaikan ya, saya dekat dengan Ibu Mega.
Bu Mega itu ini nggak ada masalah, yang bermasalah hanya elit.
Itu menunjukkan bahwa Ahok membutuhkan PDI Perjuangan.
Siapa sih juru kampanye yang paling ideal, yang paling penting menjadi vote getter di Indonesia?
Jawabannya hanya satu.
Dan Joko Widodo ada di tangan PDI Perjuangan.
Agak mustahil rasanya kalau Ahok maju.
Dan kemudian tidak.
Melalui PD Perjuangan, Jokowi akan memberikan endorsement.
Itu semacam melanggar etika.
Karena biar gimana juga Jokowi masih berada dalam keluarga besar Banteng Moncong Putih.
Meskipun Anda mau mengatakan bahwa Jokowi sebenarnya mendukung Ahok.
Ada histori yang bercerita dan lain.
Agak susah karena itu penting buat Ahok untuk memastikan.
Tapi tradisi politik tidak boleh seperti itu ya.
Harus ada unggah ungguh seperti itu.
Dan mesin politik itu ada di PDI Perjuangan.
Artinya begini, PDI Perjuangan punya hak atas Jokowi.
Jadi siapa pun calon yang diajukan oleh PDI Perjuangan, Jokowi akan memberikan endorsement kepada mereka.
Baik, terlepas dari bagaimana PDI Perjuangan yang masih menggantung nasib Ahok atau nasib orang-orang lain.
Kemudian Jokowi yang sikapnya juga ke mana.
Kemudian Ahok juga yang tidak kunjung mengumumkan atau mendeklarasikan siapa wakil gubernur.
Kenapa kemudian sosok Risma begitu muncul menyita perhatian bahkan mengalahkan orang-orang yang sejak lama?
Sebenarnya sudah mendeklarasikan dirinya untuk menjadi calon gubernur.
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Bicara Pilkada DKI Jakarta pasti tidak bisa lepas dari Ahok dan PD Perjuangan seperti tadi kata Bang Vito.
Tapi ini ada premis baru.
Risma yang kemudian muncul dan mengaduk-aduk konstelasi ini.
Betul-betul diaduk-aduk konstelasi politik di DKI Jakarta.
Apa yang membuat kemudian Risma bisa
Sebegitu cepat muncul dan sebegitu cepat kalau tadi kita lihat pernyataan-pernyataannya, Bang.
Dari menolak sampai akhirnya menjadi ambigu dan menjurus ke ya sudahlah tergantung takdir.
Apa yang kemudian menjadi premis ini, Bang?
Kita menganalisis berdasarkan fakta saja.
Masalah yang paling besar yang terjadi adalah karena tidak adanya kesepakatan antara PDI Perjuangan dengan Ahok.
Itu yang kemudian memunculkan Risma.
Apakah kemudian Risma memang menginginkan dalam tanda kutip maju ke Jakarta?
Atau sebenarnya ini merupakan bagian dari hal yang dilakukan sebagai kader PDI Perjuangan?
Mudah-mudahan Anda tahu maksud saya.
Intinya adalah ada orang selain Ahok yang punya potensi untuk diunggulkan.
Masih ada sewaktu satu bulan lagi untuk PD Perjuangan memutuskan calon.
Dan saya yakin sekali PDI Perjuangan akan mencalonkan last minute.
Untuk mengukur, benar-benar mengukur siapa yang paling favorable untuk didukung.
jadi belum tentu risma juga belum tentu ahok juga
Tentu Risma, belum tentu Ahok.
Kalau misalnya ada calon yang lain, Budi tiba-tiba menjadi sangat
Saya harus jadi pemain sinetron dulu.
Bisa saja. Tapi artinya masih ada waktu satu bulan untuk dilakukan survei yang sifatnya series.
Untuk memetakan siapa yang akan menjadi calon.
Sekali lagi, Ahok tetap berharap dengan PDI Perjuangan.
Dan PDI Perjuangan nggak anti sama Ahok sebenarnya.
Meskipun orang-orang di sekitar.
Elit yang berbicara.
Mega kemudian anti sekali.
Tapi Mega tidak pernah berbicara apa pun tentang Ahok.
Meskipun Ahmad Basara dalam forum di CNN Indonesia mengatakan.
Ahok menyakitkan bagi PDI Perjuangan dan Megawati.
Sekali lagi, kalau statement itu muncul dalam sebuah event yang disampaikan langsung oleh ketua umum PDI Perjuangan.
Cnn akan memotret ini sebagai bagian dari kontestasi politik.
Apakah kemudian akan banyak sekali drama yang muncul, Budi?
Kalau misalnya kemudian Anda lihat kok begini ya.
Terus ada, ya kita tahu bersama Joko Widodo melakukan hal yang sama ketika kontestasi.
Apa namanya di Jakarta kemarin.
Nama blusukan itu muncul dan itu sebenarnya lekat sekali dengan Jokowi.
Dan ini bagian dari rangkaian kontestasi politik yang dipotret oleh media.
Menurut Anda termasuk bagaimana Risma melibatkan masyarakat.
Ada yang anak SD menangis, kemudian ada gelombang penolakan, ada gelombang dukungan juga.
Menurut Anda bagaimana Risma memainkan ini untuk bisa mungkin menjadi karpet merah bagi dia?
Untuk menuju DKI.
Apakah ini disengaja atau memang betul betul masyarakat yang berpartisipasi betul dalam politik?
Apakah menurut Anda memang ini desain?
Ya, sekali lagi karena inilah pola demokrasi liberal yang melibatkan popular vote ya.
Dan karena itu berbagai upaya dilakukan.
Saya tidak bisa, CNN Indonesia tidak bisa menjudge apakah itu adalah desain atau tidak.
Tapi yang jelas ini adalah keniscayaan.
Banyak sekali cerita di situ.
Ahok akan misalnya.
Juga melakukan hal yang sama, marah-marah dengan anak buahnya untuk kepentingan publik.
Risma melakukan itu, saya tidak akan ke Jakarta karena publik Surabaya harus saya tunaikan janjinya.
Publik Surabaya akan marah ketika Ahok apa namanya?
Seperti mengecilkan, mengkerdilkan Surabaya yang hanya seluas Jakarta Selatan.
Nama rakyat ini kan sudah kita tahu bersama menjadi komoditas yang paling laku ketika kita bicara tentang kontestasi politik.
Ini akan menjadi komoditas per 5 tahunan yang akan dipakai.
Karena pada akhirnya.
Rakyat yang akan memilih. Begitu.
Nah, ini merupakan bagian yang akan dipotret dan kemudian kita akan melakukan analisis oleh pakar-pakar yang.
Cnn Indonesia tidak hanya menempelkan sebuah realitas sosial.
Tapi realitas sosial itu kemudian diukur, diuji, dan kemudian ditimbang.
Dari berbagai aspek.
Dari aspek kiri.
dan berusaha sedapat memulai
Dan berusaha sedapat mungkin untuk menghadirkannya benar-benar secara adil dan fair.
Yang kita timbang, kita telusuri dan kita perdalam adalah fenomena bagaimana Risma begitu reaktif menanggapi pernyataan Ahok semalam.
Meskipun banyak yang mengatakan ini sebenarnya tidak perlu dibesar-besarkan.
Tapi CNN Indonesia memutuskan untuk mengelaborasi kemudian reaksi Risma yang cukup keras.
Menurut Anda apa yang kemudian ingin ditunjukkan kepada Risma dan bagaimana?
Mungkin juga sebenarnya mengukur.
Saya tidak tahu apakah Bu Risma.
Yang jelas kalau misalnya dia punya hak untuk menanggapi.
Dan itu kita harus akui.
Apakah kemudian tanggapannya reaktif atau tidak, publik yang akan menilai begitu.
Yang jelas CNN menghadirkannya secara gamblang untuk publik.
Dan publik kemudian akan menilai apakah itu reaktif atau tidak.
Tapi yang jelas hal ini bisa dipakai untuk alat ukur.
Seberapa jauh kemudian tanggapan Risma ini memberikan leverage kepada peringkat dia di mata calon pemilih di Jakarta.
Bagaimana kemudian publik seluruh Indonesia.
Karena ini sudah menjadi konsumsi nasional.
Bukan lagi konsumsi Surabaya dan konsumsi Jakarta saja.
Ini semuanya bisa mengukur.
Apakah kemudian PDI Perjuangan kemudian melihat, oh ada aksi?
Coba kita bikin reaksinya seperti apa.
Atau aksi reaksi ini akan memberikan dampak kan?
Akan memberikan dampak yang bisa diukur kemudian.
Sekali lagi saya katakan bahwa ya dalam politik rasanya istilah no hard feeling itu akan kita muncul.
Akan muncul belakangan begitu.
Karena itu ya barangkali publik dan netizen yang sering baper di awal gitu ya.
Rame sekali gitu pada akhirnya melihat oh realitasnya seperti ini.
Jadi kita tunggu saja selama satu bulan ini akan ada hal-hal yang serupa terjadi.
Tapi menurut Anda seberapa serius kemudian partai pengusung Risma, PDI Perjuangan mulai mengelus-ngelus atau mungkin mulai memproyeksikan Risma untuk betul-betul ini?
Karena memang meskipun Ibu Mega belum kasih tanda tanda apa apa.
Tapi banyak elit PDIP kemudian memunculkan nama Risma.
Sebelumnya Bang Vito, kita punya satu pernyataan dari Risma mengenai bagaimana PDI Perjuangan menanggapi pencalonannya dan juga apresiasi kepada Risma sendiri.
Orang aku hari ini lo padet wis ditunggu tamu deh.
Kono ana awakmu. Senengane kok gawe isu to ya. Soal.
Bu, kalau di pusat.
Katanya Transportasi pripun?
Keluarkan nama, Bu. Ini jam.
Dua lagi.
Nggak tahu aku.
Ya aku nggak tahu toh.
Apa keuntungan PDI Perjuangan, Bang Vito, mengelola drama politik yang cukup panjang?
Sebenarnya kan dia tinggal menunjuk misalnya kalau dia memilih Ahok ya tinggal tunjuk saja Ahok.
Karena sudah ada banyak referensi misalnya.
Atau calon lain atau koalisi kekeluargaan yang sudah dideklarasikan terang-terangan di depan publik itu pun masih akhirnya dibantah oleh DPP gitu.
Apa yang kemudian.
Ya, sampai sekarang tidak mungkin melakukan itu ya.
Karena Ahok harus mendaftar kepada PDI Perjuangan.
Artinya Ahok meminta PDI Perjuangan untuk mengantar dia ke.

Sementara Ahok merasa nggak perlu itu.
Itulah yang kemudian nggak ketemu kan.
Dan karena itu harus ada cari padanannya.
Apakah kemudian padanan ini kemudian bisa
Kemudian pada akhirnya bisa melewati Ahok ternyata.
Ada potensi untuk menang.
Barangkali PDI Perjuangan akan merapat ke Risma.
Tapi dengan adanya Risma itu kemudian nilai tawar Ahok bisa saja agak turun di mata PDI Perjuangan.
Dan kemudian pada akhirnya Ahok bisa apa namanya?
Apa yang Bu Mega mau saya akan lakukan.
Termasuk juga mendaftar.
Dan kemudian maju atas nama PDI Perjuangan.
Ya, sekali lagi.
Cerita-cerita semacam ini jangan sedih.
Ini akan terus berlanjut selama satu bulan ke depan.
Bahkan sampai detik-detik terakhir menjelang pendaftaran.
Dan barangkali di detik-detik terakhir ada kejutan-kejutan yang.
Kok akhirnya ujungnya seperti ini sih gitu.
Karena kita harus ingat Jokowi Ahok diusung di menit-menit terakhir pendaftaran.
di tahun dua ribu tiga belas dua ribu empat belas
Sebagian publik menganggap bahwa bagaimana media mengcover atau meng-highlight masalah pilkada DKI Jakarta.
Termasuk bagaimana perseteruan di bawah kamar lah antara Risma dan Ahok ini diangkat ke ranah publik.
Dianggap sebagai mengadu domba, Bang Vito.
Bagaimana kemudian media terutama CNN Indonesia bisa menjaga jaraknya.
Kemudian bisa mengambil dari helikopter view.
Sehingga masyarakat bisa melihat secara gamblang tanpa harus ada pretensi mendukung salah satu calon misalnya.
Atau pretensi.
Setiap media punya editorial yang berbeda-beda atas apa pun yang menjadi pertimbangan mereka.
Saya hanya bisa mengatakan dari kacamata CNN Indonesia.
Untuk apa namanya harus mendukung seseorang satu pihak tertentu.
Jadi yang kami hadirkan semata-mata adalah apa yang terjadi di lapangan.
Dan kemudian ketika itu di cover both side kan.
Pada akhirnya ya itulah realitas politik yang terjadi.
Jadi bukan kita malah memanas-manasi atau kita malah.
Kita kan nggak mungkin menginstruksikan Bu Risma atau Pak Ahok untuk menanggapinya seperti ini, Pak.
Nggak mungkin begitu kan.
Dan tidak mungkin mendesain itu juga.
Jadi ya kita lihat dan saya rasa begini.
Sebagian besar publik Indonesia sudah sangat bijak.
Dari yang paling nasty sampai pada akhirnya yang agak subtle, agak mild gitu.
Kita sudah pernah lewati.
Jadi sebagian besar publik Indonesia kalau misalnya tidak ada kompornya di sosial media.
Kalau misalnya tidak ada dalam tanda kutip orang orang yang mau mengompori untuk kemudian against seseorang atau favor seseorang.
Maka itu tidak akan terjadi.
Jadi media hadir dan publik bisa mencerna dan bisa menjadi referensi mereka untuk memutuskan apa namanya siapa yang mereka pilih.
Toh pemilihnya hanya warga Jakarta kok.
Yang rame kan bisa dari Sabang sampai Merauke.
Pemilihnya hanya warga Jakarta yang tinggal di Jakarta pada malam hari.
Kita berdua ini nggak termasuk hitungan.
Meskipun kita kerja di Jakarta.
walaupun kita kerja di jakarta
tapi kita mau memilih
Tapi yang paling penting adalah CNN Indonesia menyediakan buah-buahan, sayur-sayuran, daging-dagingan, pasar swalayan bagi masyarakat.
Dan kita siap mengolahnya atau memberikan pisau analisa bagi Anda sehingga masyarakat bisa mendapatkan perspektif yang cukup luas terkait dengan Pilkada DKI Jakarta.
Terima kasih Bang Vito atas perspektif ini.